Aku salah. Apa benar ternyata?
Aku. Miss? Ah, iya. Jadi.
Dulu tuh aku sempat.

kamu udah siap mau keangkat ya
Mau ketemu.
Sama pangeran sih.
Kan nih. Kalau kayak gini gimana? Udah cantik. Buruan.
Ntar terlambat. Ya udah deh.
Akhirnya gue bisa ketemu lagi sama Nisa.
Tapi kira-kira dia suka nggak ya sama boneka ini?
Gimana kalau dia ternyata bukan tipe cewek yang suka boneka?
Kak.
Apa aku tinggal aja?

Aku coba kasih aja dulu. Siapa tahu dia suka.
Ya. Iya. Iya, walau bagaimanapun juga dia itu

didi iya detach sakit
jadi itu pacarnya vita
Aku mau berterima kasih banget sama kamu.
Lepas dari hubungan kalian.
Kamu masih mau.
Ngebantuin kita ketemu.
Iya, aku tahu kok.
Aku tahu karena sebelumnya.
Hubungan istimewa kan?
Aku lega banget.
Karena kamu mau berbesar hati kayak gini.
Aku sama dia.
Gak punya hubungan istimewa apa-apa.
Gak ada hubungan apa-apa.
Bukannya kamu udah pacaran sama dia?
Bahkan udah tunangan.
Aku lihat kok di TV.
Tapi kamu salah sangka.
Ini orang lain.
aku mau ke rumah
Sama artis, Mas.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Komen.
aku mau jalan komen
Jadi nggak mau ketemu aku?
Bye.
aku mau jalan
ya.
Aku.
aku mau jalan
Aku.
aku mau jalan
Bye.
Itu.
aku mau jalan
aku mau jalan
aku mau jalan
aku mau jalan
aku mau jalan
aku mau jalan
aku mau jalan
aku mau jalan
aku mau jalan
aku mau jalan
Aku.
aku mau jalan
aku mau jalan
Aku.
aku mau jalan
aku mau jalan
aku mau jalan
aku mau jalan
はい。
aku mau jalan
aku mau jalan
aku mau jalan
Aku.
aku mau jalan
Aku
Maaf ya.
aku mau jalan
Aja.
Jadi.
aku mau jalan
aku mau jalan
aku mau jalan
Kenal.
aku mau jalan
Aku waktu.
Kalian masih kecil.
Enggak, aku pernah ketemu dia beberapa kali, tapi.
Sahabat kamu waktu kecil.
Atau kamu pikir orang yang nyariin kamu itu
Enggak kok, Evita.
Syukur deh kalau gitu.
Yaudah, sekarang aku mau pergi dulu ya.
Aku tahu. Kalian berdua pasti pengen ngobrol-ngobrol banyak kan?
Makasih banget ya.
Ternyata menepati janjiku untuk mempertemukan Miko dengan gadis masa kecilnya.
Nggak terlalu sulit.
Aku bisa menemukan Mira dengan begitu mudahnya.
Waktu aku minta tolong sama Evita untuk cari kamu.
Tapi karena aku nggak punya foto kamu, jadi.
Aku pertama kali kasih dia gagal.
Terus yang kedua kali.
Kamu inget nggak yang kita ketemu di jembatan terus kamu nabrak aku?
Lukisannya jatuh kan ke kali.
Nah itu lukisan wajah kamu.
Sampai dua kali gagal mulu terus.
Aku juga sempat ngerasa.
Mungkin aku emang ditakdirin untuk.
Nggak bisa ketemu sama kamu, jadi ya.
Tapi ya siapa sangka ya.
Sekarang kita udah ketemu.
Semua ini juga berkat Evita.
Ternyata yang mau ketemu sama aku itu Miko.
Bukan cowok itu.
Apa benar perasaan aku salah?
Apa benar ternyata cowok itu bukan Kevin, pangeran aku?
Dulu tuh aku sempat nonton show-nya Evita sekali, makanya dia tahu.
Kamu gak senang ketemu sama aku?
Ya ampun Miko, enggak kok, aku senang.
Aku bisa ngeliat dari ekspresi kamu waktu kamu tadi ngeliat aku.
Kamu sama sekali nggak bersemangat.
Kamu justru kelihatan kecewa.
Ya aku kira itu cuma perasaan aku doang.
Tapi ternyata sekarang kamu pun gak mau dengerin omongan aku.
Enggak, Miko, tadi tuh aku cuma.
Kemarin Evita bilang bahwa kamu sangat semangat mau ketemu sama aku.
Kamu bahkan gak sabar mau ketemu sama aku.
Kamu aku jujur.
Yang mau ketemu sama aku itu bukan kamu.
Orang lain siapa?